Bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden Anies Baswedan Muhaimin Iskandar telah menyerahkan berkas pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum.
Didampingi petinggi partai koalisi, berkas pendaftaran pasangan tersebut dinyatakan memenuhi syarat.
Bakal Capres dan Wapres Anies Muhaimin terlihat tiba di gedung KPU Kamis pagi. Keduanya mengenakan kemeja putih dan didampingi sejumlah petinggi partai koalisi.
Di dalam gedung KPU, prosesi penyerahan berkas pun diterima oleh Ketua KPU Hasyim Asyari.
Usai menjalankan proses penyerahan, Anies Imin memaparkan bahwa berkas yang mereka serahkan telah memenuhi syarat.
Selanjutnya, capres dan cawapres yang diusung oleh Koalisi Perubahan ini akan dijadwalkan melakukan tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Kami membawa gagasan perubahan. Perubahan untuk dirasakan pada keluarga-keluarga di Indonesia.
Kita menginginkan agar kebutuhan pokok menjadi terjangkau.
Para petani hidupnya lebih sejahtera.
Para peternak hidupnya lebih sejahtera.
Para nelayan hidupnya lebih sejahtera.
Kami ingin ada kesetaraan kesempatan.
Kesempatan untuk bekerja, kesempatan untuk mendapatkan masa depan yang lebih baik lewat pendidikan.
Dan kesempatan untuk dapat perlindungan kesehatan yang baik.
Gagasan dasarnya adalah perubahan, menghadirkan kesetaraan, menghadirkan keadilan.
Itu yang kami bawa.
Di depan para pendukungnya, usai bakal capres Koalisi Perubahan, Anies Baswedan meminta maaf lantaran telah mengecewakan pihak-pihak yang pesimistis atas pencalonannya sebagai presiden.
Anies meminta maaf mengecewakan mereka yang merasa dirinya akan kandas sebelum bertarung di Pilpres 2024.
Yang mengatakan bahwa kapal ini tidak akan berlayar. Mereka yang menggaungkan.